Sebagaimana diberitakan cnnindonesia.com, Deputi Pengembangan Pemuda, Kementerian Pemuda dan Olahraga,
Asrorun Ni'am Sholeh mengatakan, wacana perubahan kelengkapan seragam Paskibraka rencananya diubah pada tahun ini.
Asrorun Niam mengatakan perubahan ini untuk memudahkan baris berbaris bagi anggota wanita dan agar selaras bagi mereka yang berhijab.
Tim Pembina Paskibraka 2019 menyatakan sejauh ini wacana penggunaan celana panjang baru diperuntukkan bagi anggota Paskibraka yang berhijab.
Kalau tanggapan kakak kan sebagai petugas, sebagai gitu pembina senior, dan pengalaman kakak itu dari zaman dulu.
Kakak mulai latihan tahun 80-an itu memang yang namanya pakaian PDU.
Paskibraka itu tidak ada perempuan pakai rok.
Jadi selalu pakai rok tapi dipanjangin yang khususnya jilbab.
Tapi di aturan bakunya, di buku terminnya, itu tetap pakai rok.
Tandanya perempuan harus pakai rok.
Kalau pakai celana panjang berarti sudah laki sifatnya.
Oke, berarti kalau pakai rok membedakan, ini membedakan perempuan, Perempuan sama laki.
Kelengkapan dari pakaian dinas upacara bagi Paskibraka ini sebenarnya sudah sejak awal diatur oleh Bapak Paskibraka Nasional.
Hussein Muntahar saat beliau mencanangkan.
Kemudian disempurnakan secara bertahap sampai muncul Peraturan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Nomor 65 Tahun 2015. Nggak sama, suaranya nggak sama. Meriah, meriah.
Yang diperbaharui di tahun 2017.
Sampai muncul gagasan di mana para paskibraka, terutama untuk mereka yang menggunakan hijab.
Atau paskibraka wanita yang menggunakan hijab.
untuk menggunakan paski beraka yang menggunakan hijab
Celana panjang saat melaksanakan praktek baris berbaris.
Dan sejak muncul Perpres atau Peraturan Presiden Nomor 71 Tahun 2018.
Kita sekarang masih menunggu seperti apa sebenarnya kelengkapan PDU yang menggunakan pakaian celana panjang tersebut.
Untuk paskibraka wanita yang menggunakan hijab di tahun ini.
Dan ada yang menarik, ada tanggapan dari sebagian para Capaska perempuan di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Mari kita dengarkan.
Ya pertamanya, karena kan perempuan kayak bagusnya tuh kan pakai rok gitu.
Tapi kalau rok kan semuanya roknya pendek, terus bawahnya itu kan pakai legging, itu kan ngetat gitu kan.
Kalau saya pakai celana itu mungkin geraknya juga lebih leluasa juga gitu kan.
Kalau saya lebih milih rok daripada celana.
Karena saya kan nggak pakai jilbab, bagi saya cocok pakai rok.
Sebelumnya Aisyah kalau kan Paskibraka di rumah ya.
Berarti selama ini pakainya rok aja ya?
Pakai celana juga.
Pakai celana juga?
Nah, ada bedanya nggak sih kalau pakai celana sama pakai
Pas lagi baris berbaris.
Kalau pakai celana sih nyaman, tapi kalau pakai rok tuh ada juga sebagian orang kaku itu nak pakai rok.
Kalau kelihatan cantik, kelihatan enak dilihat.
Enaknya pakai rok, enak pakai rok.
Kalau menurut aku sih aku kurang setuju ya.
Karena kalau celana itu kan, celana sama rok itu kan menunjukkan identitas perempuan ya.
Jadi kalau misalnya biar lebih bagus juga kelihatan yang mana yang perempuan, mana yang laki-laki.
Sempat kaget sih ya, kok tiba-tiba diganti gitu.
Sempat kaget, tapi ya udah terima aja. Mungkin penggunaan rok sih ya.
Karena lebih feminim gitu.
Agustus 2019, 68 perwakilan provinsi ini akan melaksanakan upacara Hari Kemerdekaan Indonesia ke-74 di Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.